Jika mudik melalui jalur pantai selatan Jawa dan Anda menyukai wisata air, Anda wajib mampir di Kecamatan Cijulang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Wisata air pertama yang bisa dicoba adalah menyusuri Sungai Cijulang menggunakan kayak di kawasan Nusawiru Cijulang.
Air di sungai ini pun tergolong tenang sehingga aman sekalipun Anda belum memiliki pengalaman mendayung.
Agar lebih aman, Anda juga memakai pelampung yang disewakan sepaket dengan kayaknya.
Nah, Anda cukup membayar Rp20.000 untuk menyewa satu kayak sepuasnya.
Waktu terbaik untuk menikmati kayak di sungai ini menurut.
Pengunjung adalah saat pagi atau sore hari.
Jika Anda suka wisata air yang lebih menantang, selanjutnya bisa mencoba berselancar di Pantai Batu Karas, Cijulang.
Ombaknya cocok untuk berselancar, termasuk juga bagi para pemula.
Jika Anda belum pernah memiliki pengalaman berselancar seperti saya, jangan khawatir.
Anda bisa belajar dengan
Bantuan instruktur di Pantai Batu Karas.
Anda hanya perlu membayar Rp100.000 untuk menyewa papan selancar sepuasnya.
Dan Rp300.000 per jam untuk jasa instruktur.
Malah jatuh. Ini seru sekali.
Karena walaupun saya
Baru pertama kali mencoba surfing, tapi dengan bantuan instruktur saya sudah bisa.
Walaupun belum bisa berdiri di atas board, tapi paling tidak sudah bisa.
Bukan hanya wisatawan lokal yang berselancar di sini.
Para wisatawan mancanegara, khususnya dari Eropa, Australia, dan beberapa negara Asia Tenggara juga ikut berselancar. Masih di jalur pantai selatan, jika Anda menyukai wisata sejarah, Anda bisa singgah ke Cilacap dan berkunjung ke Benteng Pendem. Benteng Pendem merupakan sebuah destinasi wisata sejarah.
Lokasi Benteng Pendem ini terletak tidak jauh dari pusat kota Cilacap, hanya sekitar 15 menit perjalanan menggunakan kendaraan roda 4.
Konstruksi benteng ini sebagian tertimbun tanah.
Pendem merupakan bahasa Jawa yang berarti tertimbun.
Benteng Pendem selesai dibangun tahun 1879 dan difungsikan sebagai lokasi pertahanan pasukan Belanda di daerah pesisir selatan Pantai Jawa.
Sejak tahun 1987 hingga kini, benteng yang termasuk salah satu cagar budaya di Indonesia ini menjadi salah satu objek wisata andalan di Cilacap.
Keunikan dari Benteng Pendem ini adalah konstruksinya yang terbuat dari susunan.
Batu bata merah tanpa beton.
Meski sudah berusia lebih dari 100 tahun, konstruksi benteng Pendem ini masih kokoh.
Yang menarik dari Benteng Pendem ini adalah salah satunya strukturnya, karena ini semua dibangun dengan batu bata merah tanpa tulangan.
Sehingga misalnya ya, di lantai yang saya pijak ini adalah lantai kedua.
Tapi ini semua adalah
Tidak ada tulangan besinya, tapi begitu kuat.
Benteng ini dikelilingi parit yang cukup lebar, mulanya bertujuan untuk menghambat pergerakan pasukan musuh.
Terdapat dua jenis benteng pertahanan, yaitu benteng pertahanan terbuka tanpa atap.
Di mana bagian bawah dilengkapi rongga tempat mesiu dan benteng pertahanan tertutup.
Ada dua jenis.
Benteng pertahanan di sini, yaitu yang terbuka dan juga yang tertutup.
Ini yang tertutup jadi ada atapnya.
Jadi biasanya tentara Belanda akan berada di sini, kemudian akan melancarkan serangan melalui lubang kecil ini.
Pada pasukan-pasukan yang akan menyerang benteng ini. Anda juga bisa masuk ke
Seperti barak, ruang penjara, dan beberapa terowongan.
Ruangan-ruangan ini tetap dipertahankan keasliannya hingga kini tanpa ditambah fasilitas penerangan.
Jadi, pengunjung bisa merasakan pengalaman seperti mesin waktu kembali ke zaman dahulu.
Selanjutnya, ketika mudik lewat jalur pantai.
Selatan Jawa, Anda bisa mampir ke daerah Gunung Kidul.
Pantai-pantai di Gunung Kidul terkenal dengan keindahan pasir putih dan tebingnya.
Lokasi wisata pertama yang saya kunjungi adalah Heha Ocean View.
Yang terletak di tepi tebing pantai selatan Gunung Kidul, Yogyakarta.
Sesuai dengan namanya, di sini kita bisa melihat keindahan tebing dan pantai.
Lengkap dengan fasilitas sejumlah spot foto.

Ini dia salah satu tempat foto favorit pengunjung di sini.
Di sini ada ayunan.
Karena belakangnya panorama pantai.
Gesing di sini dan juga yang menarik bukan hanya pantai.
Kita bisa langsung juga melihat view tebing-tebing yang indah di sini.

Untuk masuk menikmati panorama pantai,
Anda perlu membayar Rp20.000 per orang.
Sedangkan untuk mengakses spot foto,
Biayanya 10 hingga 20 ribu rupiah per spot foto.
Heha Ocean View buka mulai pukul 9 pagi hingga 9 malam.
Hari Senin sampai Jumat.
Sedangkan saat akhir pekan dan hari libur.
buka mulai pukul delapan pagi hingga sembilan malam

Saya melanjutkan perjalanan berkunjung ke salah satu pantai.
Yang masih belum terlalu terekspos.
Atau sering juga disebut sebagai hidden.

Yaitu Pantai Widodaren di Kelurahan.

Saptosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Akses jalan menuju Pantai Widodaren.
Agak sulit.
Karena harus melewati jalan kecil berkelok kelok dan berbatuan.
Setelahnya, Anda masih harus berjalan kaki sekitar 5 menit dari tempat parkir kendaraan.
Namun rasa lelah selama perjalanan serasa hilang ketika melihat keindahan Pantai Widodaren.